Inilah aksi seorang driver ojek online yang mencoba menghadang dan menegur seorang pengemudi sepeda motor yang berkendara secara ugal-ugalan di Jalan Raden Inten, Duren Sawit, Jakarta Timur pada Rabu pagi.
Dalam rekaman video yang diunggah oleh akun Twitter @hrsdhy, terlihat pengemudi sepeda motor yang ditegur justru tidak terima dan sempat mencoba melarikan diri, namun tetap dihadang.
Merasa tegurannya tidak diindahkan, seorang yang menggunakan jaket ojol tersebut langsung membuka jaketnya dan ternyata merupakan anggota kepolisian dengan seragam lengkap.
Melihat yang dihadapinya adalah anggota kepolisian, pengemudi tersebut langsung turun dari motor dan meminta maaf.
Sontak, video berdurasi 45 detik tersebut langsung viral dan mendapat beragam komentar dari warganet.
Usut punya usut.
Anggota kepolisian yang mengenakan jaket ojol tersebut adalah Aibtu Ridwan Simanungkalit.
Anggota kepolisian dari Polsek Duren Sawit, Jakarta Timur yang bertugas sebagai Kaposubsektor Pondokopi.
Ia mengaku menghentikan pengemudi sepeda motor tersebut karena mengendarai motor secara ugal-ugalan dan sempat membuat dirinya hampir bersenggolan.
Saya tahan, saya rem itu. Dia itu sambil ngeliat ke belakang dianya. Jadi saya samperin lah, saya kejar. Setelah saya kejar, saya berhentiin.
Saya beri nasihat kepada beliaunya yang pengendara NMAX-nya. Saya bilang sama dia, "Pak, marilah kita sama-sama saling menghargai sesama pengguna jalan."
Sementara itu, Aiptu Ridwan terpaksa mengenakan atribut ojek online karena jaket yang dimilikinya basah lantaran terkena hujan.